Sejumlah pengendara motor yang marah langsung mengerubungi pengendara mobil sport.
Yang baru saja menabrak 5 kendaraan di Bundaran Senayan Minggu dini hari.
Massa marah karena pengemudi mobil mewah justru menganiaya salah satu pengendara sepeda motor.
Yang menjadi korban kecelakaan ini.
Tak ayal, mobil jenis sport ini pun menjadi sasaran amarah massa.
Peristiwa itu terjadi saat sejumlah kendaraan tengah berhenti.
Karena lampu lalu lintas menuju Semanggi dalam keadaan merah.
Tiba-tiba, mobil mewah berpenumpang dua orang menabrak sejumlah kendaraan.
Hingga beberapa penumpang di antaranya menderita luka-luka.
Tiga orang korban dilarikan ke rumah sakit, sementara pengemudi mobil sport diamankan polisi.
Setelah melaksanakan olah TKP, memeriksa saksi dan gelar perkara,
Subdit Penegakan Hukum Ditlantas Polda Metro menetapkan.
Pengemudi mobil mewah berinisial RAS sebagai tersangka.
Kepala Subdit Penegakan Hukum Ditlantas.
Polda Metro Jaya AKBP Joni Eka Putra mengatakan.
Tersangka yang berusia 29 tahun hingga kini masih menjalani pemeriksaan intensif.
Di Subdit Gakum Ditlantas Polda Metro Jaya.
Dari hasil pemeriksaan, kecelakaan yang terjadi Minggu dini hari kemarin.
Dipicu oleh tersangka yang tidak berkonsentrasi saat berkendara.
Akibat pengaruh minuman beralkohol.
Memang dari hasil pemeriksaan kita cari.
Sedang ataupun setelah menggunakan.
Tersangka dijerat pasal 310 ayat 2 Undang-Undang Lalu Lintas.
Dan angkutan jalan dengan ancaman hukuman 1 tahun penjara.
Sementara dua korban luka telah diizinkan pulang.
Usai mendapat penanganan medis di rumah sakit.
Tim Liputan CNN Indonesia.